Saya masih bersama lima narasumber pilihan untuk membicarakan peluang Garuda Muda melawan Timnas Korea Selatan yang akan berlangsung Jumat dini hari nanti.
Nanti Korea, saya mau langsung aja. Harapannya pasti menang. Ya.
Tapi kira-kira jujur menang Ya harus menang lah.
Kalau kita main seperti kemarin Jordania, pasti menang 1-0.
1-0. 1-0. Ya. Bu Mary. Saya selalu optimis menang.
Satu ya, 1-0. 1-0. Tidak mudah ya, tidak mudah. Dua-dua pemain bilang.
1-0 untuk Indonesia. Tidak mudah Pak Rosi ya untuk menang.
Dia belum pernah kemasukan gol dalam 3 pertandingan terakhir.
Poin, 9 poin dari 3 pertandingan. Ini tim bagus.
Dan kalau bisa melihat dalam pertandingan U23 khususnya, head to head kita nggak pernah menang melawan mereka.
Di 7 pertandingan terakhir, bahkan kebobolan sampai 24 gol.
Namun kalau bicara sekarang dengan performa kita yang makin bagus.
Tidak ada yang tidak mungkin dalam sepak bola kan.
Kata Coach STY kan mengatakan bahwa dia mempersiapkan dengan sangat hati-hati.
Menurutmu, Fir, apa yang akan kelihatan dalam performa timnas nanti malam?
Korea walaupun jago tapi mereka ada celah yang bisa dimanfaatkan.
Karena sebelum ini saya juga ngobrol dengan rekan saya jurnalis Korea Selatan.
Dia bilang di selama tim U23 ini.
Dia itu ada bisa mendominasi game, tapi susah cutting edge-nya, menyerangnya.
Karena mereka kehilangan dua pemain yang biasanya jadi andalan di lini depan.
Namanya Bai Junho yang di Stoke City.
Terus kemudian ada pemain Celtic Yang Hyo Jun.
Andalan, maka mereka sedikit kesulitan dalam menyerang.
Tapi mereka masih bisa dominate the game di fase grup mereka.
Jadi ini yang harus saya tekankan, kita harus hati-hati kalau mereka dalam possession.
Dalam transisi kita harus bisa memanfaatkan.
Kalau mereka ada kesulitan menyerang, ya itu adalah suatu hal yang bisa.
Ini menarik ya, melawan Korea Selatan dan coachnya juga Dari Korea Selatan. Korea.
Dan orang yang sama waktu itu membawa timnasnya Korsel membantai kita.
Malam ini kalau Indonesia bisa menang, amin.
Kata Bung Peri sama Bung Christian 1-0.
Saya rasa mah Coach Shin Tae-yong bisa meredam lah.
Bisa meredam kekuatan dari Korea sendiri.
Faktor kira-kira apa yang membuat Bung Peri yakin sih kita bisa satu Kalau saya melihat
Selama ini pemain-pemain Korea dia mengandalkan kecepatannya.
Kecepatan dan fisik yang bagus, serta pemain-pemain yang unggul lebih tinggi daripada kita.
Cara meredamnya mungkin Coach Shin Tae-yong itu lebih tahu.
Kalau saya pribadi pernah bertemu dengan Korea, meredam mereka adalah dengan pressing.
Dengan permainan cepat kita mengandalkan dengan pressing.
Karena dengan permainan cepat, dengan adanya pressing tidak.
Main dengan one two two cepat itu.
Karena ada yang kita sudah bola sebelum datang sudah kita pressing.
Pressing, jadi tidak ada kesempatan untuk bermain bola dengan enak gitu.
Tadi kalau Bung Christian kan mengatakan kalau kita mainnya seperti waktu melawan Jordania, udah pasti menang.

Kita bermain dengan seperti Yordania dan
Di mana dia punya titik kelemahannya, itu yang kita akan cari.

Kita ini mengatakan Indonesia menang satu skornya.
Punya pemain yang bagus. Pemain depan top skor mereka saat ini 3 gol.
Lee Young apa? Jun namanya. Striker. Yang golin.
Tapi mereka juga punya gelandang kemarin yang bikin satu gol ke gawang Jepang.
Jadi ini dua pemain pemain kunci sebenarnya.
Yang harus diawasi oleh pemain-pemain kita.
Kehebatan kita, kita punya dua double pivot yang bagus.
Nathan dan juga dengan Ivar.
Kalau kita tidak punya mereka berdua, kita tidak punya gelandang-gelandang sebagus mereka.
Karena dalam sepak bola kita kuat di tengah itu bagus.
Jadi kita ini beruntung kita punya dua pemain ini.
Karena kalau melihat di luar dua pemain ini, nggak ada setara dengan mereka untuk saat ini.
Bung Peri, tapi 1-0 juga atau lebih? Bisa lebih Indonesia?
Seperti melawan Jordania bisa menang 4-1 nggak akan mungkin.
Korea. Maksudnya 1-0 aja udah bagus banget. Udah bagus, 1-0, 2-1.
Itu sudah paling bagus buat kita.
Yang penting buat saya mencetak gol lebih dulu itu yang paling bagus.
Kalau Korea bikin gol lebih awal, berat buat kita.
Karena kita kan selalu bisa membuat gol lebih dulu itu naik.
Bung Toel, 1-0 juga untuk Indonesia?
Tapi kalau posisi saya jelasin Indonesia underdog. Ya. Indonesia underdog.
Berarti kalau hitungan persentase kita 45, Korea Selatan 55.
Tapi kalau mainnya seperti waktu lawan Jordania, persentasenya naik 55.
Nah, 50-50 itulah bertarung.
Bisa 1-0 apa enggak? 90 menit.
Udah itu rasanya oh udah luar biasa sekali. Udah bagus lah. Udah oke itu.
Karena Korea tim ini kan mengejar lolos kelolosan ke Olimpiade 10 kali beruntun ya.
Ini sesuatu yang belum pernah dilakukan negara-negara lain di dunia.
Dari 5 turnamen mereka lolos ke semifinal.
Walaupun mereka keselipnya tuh tahun turnamen kemarin.
Mbak Rosi. Mereka itu kalah di perempat final. Ini putus nih sama STY putus nih.
Nah, apakah bisa STY melakukan itu ke negara kelahirannya?
Menurut saya sama dengan senior senior saya semua.
Mungkin 50-50, 55-45, beda satu gol.
Optimis, harus selalu optimis kalau mendukung Garuda sih.
Berarti kalau berhasil ST harus bilang terima kasih pada Liga 1 kan?
Kalau nggak diliburkan, TC ke Dubai nggak jalan.
Karena 30 Maret Sabtu pemain yang dipanggil yang datang cuma
Akhirnya Pak Erick Thohir malamnya kan ambil keputusan kompetisi libur.
Jadi jangan lupa kalau sepak bola itu nilainya itu.
Dia bilang terima kasih Cruyff, terima kasih Rexach tuh.
Kalau sekedar data sejarah.
dua ribu delapan belas timnas u enam belas kita juga ke delapan besar
Tahun 90 kita semifinal.
Makanya saya berharap ada sebuah proporsional.
Karena ini bukan yang pertama gitu loh.
Yang sudah dua kali mengantarkan Indonesia ke
Kalau misalnya tidak ada perdebatan.
Justru ini menandakan bahwa.
Nadinya sepak bola kita sudah berdenyut.
Kebanggaan pada timnas Indonesia.
Tapi timnas adalah selamanya.